Enggak, saya nggak campur soal itu urusan dia lah.
Urusan mereka itu, nggak campur kita soal itu.
Enggak, saya nggak campur soal itu urusan dia lah.
Enggak ada urusan dengan Bobby. Kita punya calon sendiri gitu.
Ada beberapa yang sedang melakukan proses.
Memang ikut proses penjaringan termasuk gubernur incumbent.
Tapi ini nanti kemudian masuk di proses penyaringan di DPP baru diputuskan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.